Dimulai Maret mendatang, insentif fiskal berupa penurunan tarif pajak untuk kendaraan bermotor ini.
Diharapkan mampu mendongkrak kinerja industri otomotif yang sempat ambruk akibat pandemi COVID-19.
Namun kebijakan ini menimbulkan kontroversi mengingat pemerintah tetap meminta masyarakat agar tinggal di rumah.
Sampai pandemi berakhir, belum lagi daya beli masyarakat yang masih rendah, dikhawatirkan tidak akan mampu.
Memenuhi ekspektasi penjualan kendaraan bermotor.
Lalu, untuk siapa sebetulnya diskon pajak mobil baru ini?
Kita akan membahasnya sore ini dengan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia,
Erlangga Hartarto yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Selamat sore, Pak Erlangga.
Oke, Pak Erlangga, ini di tengah pandemi COVID-19 yang belum berakhir.
Kami mendapatkan informasi bahwa pemerintah akhirnya memutuskan untuk mendiskon pajak kendaraan bermotor, Pak Erlangga.
Apa pertimbangan pemerintah, Pak?
Ya, pertama kita lihat utilisasi daripada sektor manufaktur.
Salah satu yang utilisasinya turun cukup drastis adalah di sektor otomotif.
Nah, kalau kita lihat sektor lain seperti makanan minuman atau farmasi itu masih di bawah 50.
Dan otomotif ini salah satu dari ekspor kita.
Yang pertama tentu kita bicara kelapa sawit.
Kelapa sawit dan turunannya itu selama pandemi COVID dia naik secara nilai.
Kemudian yang kedua, batu bara juga dia relatif aman.
Kemudian yang berikut.
Tentu ada sektor lain, yaitu tentunya ada sektor perhiasan.
Nah, sektor otomotif itu yang juga turun.
Artinya ekspornya turun, domestiknya turun.
Padahal dia mempekerjakan sekitar 1,5 juta, secara tidak langsung bisa 4,5 juta.
Multiplier sektor otomotif ini industri ikutannya besar.
Dan tentunya dari situ kita harus meningkatkan dari segi demand side.
Dari segi demand tentu ada yang bisa kita perbaiki, yaitu pajak barang mewah.
Padahal industri yang di bawah 1.500 itu kategorinya dibandingkan yang lalu ini sudah tidak mewah lagi.
Sehingga tentu ini harus ada perbaikan daripada struktur ekonomi.
Dan Indonesia tidak sendirian.
Jadi kalau tahun lalu Menteri Perindustrian sudah minta, itu ada dasarnya.
Misalnya di Malaysia.
Jadi untuk mendorong daya beli.
Kemudian Filipina punya Competitive Automotive Resurgence Strategy.
Termasuk dari segi perpajakan.
China itu juga spending 1,13 billion.
Kalau Perancis kasih dia dalam bentuk cash 7.000.
Sedangkan Korea juga memberikan sektor otomotif ini 39 billion.
Jadi sebetulnya yang kita lakukan adalah level playing field.
Karena produk ini bersaing di market-market internasional.
Pak Erlangga, ini masyarakat masih banyak yang bingung dengan tahapan dan juga berapa lama sebetulnya pemerintah akan memberikan.
Diskon pajak mobil baru karena itu belum tersosialisasi dengan benar begitu, Pak Airlangga.
Bisa dijelaskan, Pak Erlangga?
Jadi tadi Mbak Rifana sudah menjelaskan bahwa ini berlaku untuk otomotif di bawah 1.500 cc.
Jadi itu termasuk.
Kendaraan kendaraan yang SUV yang kecil.
Nah, tentu berlakunya selama 9 bulan.
25%. Jadi itu yang dilakukan dalam insentif ini.
Pak Erlangga, insentif ini saat diberikan banyak menuai kritikan begitu Pak.
Apakah kemudian ada dorongan dari pengusaha otomotif dalam negeri ataupun pengusaha otomotif asing begitu?
Yang mengintervensi kebijakan pemerintah untuk memberikan diskon pajak mobil baru ini, Pak Erlangga?
Tidak ada kan, ini masalahnya kan berbagai negara melakukan.
Jadi Indonesia tidak sendirian.
Bahkan Indonesia yang paling akhir yang memberikan fasilitas.
Negara lain sudah memberikan tahun lalu sehingga Thailand penurunan ekspornya tidak sedalam Indonesia.
Jadi Thailand itu mereka masih bisa ekspor itu sampai 10 billion US dollar.
Sedangkan Indonesia itu sekitar 4 billion US dollar.
Jadi masa negara lain berikan, kita tidak berikan.
Kita kan harus playing field, level playing field.
Oke, Pak Erlangga, tapi pemberian insentif pajak ini dikhawatirkan berpotensi untuk menghilangkan.
Pemasukan negara begitu dari sektor industri otomotif.
Bagaimana penjelasan Bapak?
Ya, jadi kembali lagi bahwa
Insentif ini diberikan kepada konsumen.
Jadi untuk mendorong demand side.
Insentif diberikan kepada konsumen.
Bukan kepada korporasinya.
Jadi supaya Mbak jelas.
Kemudian yang kedua, dari segi penerimaan negara itu kita sudah menghitung ada kompensasinya.
Tentu dengan peningkatan volume, kemudian PPh meningkat.
Jadi kita sudah menghitung bahwa secara pemerintahan dari pemerintah kalau itu PPNBM itu diterapkan maka volume meningkat.
Dengan adanya volume meningkat, maka pajak penghasilan akan meningkat.
Jadi netnya itu adalah diberikan kepada pemerintah 1,62.
Tapi kalau volumenya bisa naik, maka kemungkinan PPh-nya bisa netnya 1,62 triliun.
Pak Erlangga, apakah kemudian dengan pemberian insentif pajak PPnBM ini kemudian serta-merta dapat mendorong Pak daya beli masyarakat terutama kelas menengah?
Karena kan kalau kita lihat aturannya itu diberikan kepada kendaraan bermotor yang di bawah 1.500 cc.
Kemudian kendaraannya jenis sedan yang rata-rata pembelinya adalah kelas menengah.
Sementara situasi pandemi belum berakhir Pak, masyarakat kelas menengah cenderung lebih banyak menabung begitu Pak.
Sampai wait and see menunggu situasi pandemi ini selesai begitu.
Apakah kemudian pemerintah optimis itu bisa mendorong begitu Pak penjualannya serta merta dapat mendorong pembelian?
Berdasarkan dari berbagai negara, penurunan PPNBM ataupun pajak-pajak ini meningkatkan volume. Oke.
Tentunya ini kita bisa mendorong bahwa mereka yang kemarin.
Memberikan investasi di perbankan dalam bentuk deposito itu bisa mengeluarkan spending lagi.
Sehingga ini merupakan stimulan untuk meningkatkan daya beli daripada masyarakat.
Pak Erlangga, Anda sebagai Menko Perekonomian sekaligus sebagai Ketua KPCPEN begitu dan juga penanganan COVID-19.
Ini banyak yang mengkritik, Pak.
Bahwa pemberian diskon pajak ini berpotensi untuk menambah jumlah kendaraan bermotor yang berlalu lintas di jalan.
Sementara kemacetan sudah berlangsung di mana-mana dan juga polusi udara.
Di sisi lain pemerintah juga sebetulnya masih menginginkan dan juga menghimbau masyarakat untuk tetap berada di rumah saja.
Selama pandemi ini belum berakhir. Apakah kemudian kebijakan ini tidak kontraproduktif, Pak?
Ya, pertama kebijakan pembatasan mobilitas kan bukan harapan.
Kita sampai pandemi berakhir.
Tentu kita berharap bahwa pandemi ini tidak terus menerus.
Ada akhirnya gitu.
Sama dengan adanya vaksinasi.
Kemudian kedua, pemerintah juga mendorong dan mengetahui bahwa daya beli ini didorong oleh ketersediaan kredit.
Nah, ketersediaan kredit ini juga sudah dibahas dengan OJK untuk memberikan kemudahan leasing.
Kemudian dari segi perbankan.
Makanya aktiva tertimbang menurut risikonya juga diturunkan.
Sehingga mobil kan kebanyakan orang tidak beli secara cash.
Tetapi secara leasing.
Sehingga leasingnya juga dipermudah.
Nah, kemudian kalau PPKM, kita kan mendorong bahwa PPKM sekarang itu adalah di level mikro.
Sehingga yang bergerak adalah mereka yang negatif.
Atau yang bergerak adalah yang sudah divaksinasi.
Nah, tentu pemerintah akan
Akselerasi program program vaksinasi tersebut.
Dan salah satunya yang sedang dimatangkan adalah vaksin gotong royong.
Ujungnya juga diberikan kepada karyawan ataupun keluarga secara gratis.
Walaupun pihak swasta akan dilibatkan.
Terutama ya industri padat karya dan yang lain yang memang membutuhkan vaksinasi yang dipercepat.
Pak, tapi tadi Bapak belum menjawab.
Bagaimana dengan kemacetan yang nanti akan bertambah jika banyak masyarakat yang kemudian memburu diskon ini, Pak?
Membeli mobil baru dan juga.
Mobil baru itu biasanya mereka menukar mobil lama dengan mobil baru.
Jadi ada mobil ini kan bukan seluruhnya ditambah-tambah.
Jadi ada yang ditarik.
Kemudian ada yang dijual kembali.
Kemudian ada yang diganti baru.
Sehingga ini adalah kesempatan untuk mengganti baru.
Kendaraan kendaraan yang mereka punyai, ditambah lagi.
Untuk mereka yang first time untuk beli kendaraan diberikan fasilitas yang lebih murah.
Pak, tapi ini banyak juga Pak yang menyarankan kenapa pemerintah tidak memberikan diskon pajak untuk mobil listrik yang lebih ramah lingkungan.
Pak? Apakah nanti ke depannya akan diberikan?
Untuk mobil listrik itu diberikan fasilitas kepada produksi nasional.
ada produksi nasional
Ada produksi nasional, kita beri fasilitas.
Kalau sekarang dibeli, itu akan menguntungkan pabrikan luar negeri.
Kita membutuhkan lapangan kerja di sini.
Jadi itu yang dilakukan.
Dan pemerintah tahun depan diberikan fasilitas untuk mobil-mobil listrik ini.
PPNBM untuk electric vehicle misalnya.
Oke, artinya nanti bertahap ya Pak ya?
Apalagi kalau sudah membuat pabrik di Indonesia.
Oke, artinya nanti bertahap begitu ya Pak ya.
Insentifnya yang sekarang.
apa yang harus dikatakan untuk industri otomatis di dalam negeri
Mesti jelas bahwa insentif ini untuk produksi nasional.
Jadi kita memberikan insentif dampaknya dua.
Satu kepada konsumen, dua kepada produsen.
Ya, ketiga tentu untuk menambah pekerjaan.
Jadi supaya efeknya jelas kepada ketenagakerjaan kita.
Terakhir Pak Menko, berarti ini tidak akan menguntungkan pihak-pihak tertentu.
Terutama para pengusaha otomotif asing begitu ya Pak ya?
Jadi Mbak harus paham.
Bahwa kita ini ada PT-PT di Indonesia.
Jadi kita harus bedakan antara yang asing itu yang import.
Kita tentu semua itu basis kepada produksi nasional.
Makanya kita perkenalkan yang namanya tingkat komponen dalam negeri.
Nah, itu diberikan kepada mereka yang sudah punya pabrik, sudah punya karyawan.
Dan ini menghidupkan perbengkelan.
Karena kita tahu dari BPS kemarin yang
Artinya kalau sektor turun, itu yang kemarin kita bahwa pekerja itu tidak kerja pada full time.
Tapi jam kerjanya dikurangi.
Ini yang kita akan tumbuhkan.
Nanti kita lihat bagaimana realisasi target dari pemerintah.
Apakah kemudian mampu mendongkrak kembali penjualan kendaraan bermotor di tengah lesunya?
Industri otomotif pada saat pandemi COVID-19 dengan adanya diskon pajak terhadap kendaraan bermotor ini.
Terima kasih sekali Pak Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Pak Erlangga Hartarto.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.